Oke, dari kopi kita menuju ke panda.
Ini agak jauh sih ya.
Sama-sama ada hitam-hitamnya.
Video lucu panda dirilis oleh sebuah pusat penelitian dan pemeliharaan panda besar.
Kota Chengdu, Tiongkok.
Video ini menunjukkan seekor panda raksasa yang tergeletak di tiang pancang kayu.
Dan hampir saja tergelincir.
Nah, sang panda ini berusaha memanjat tiang namun gagal.
Lalu juga ada panda lain yang memanjat pohon dan mengetuk kamera pengintai.
Kedua video ini telah menarik perhatian besar dari para penggemar panda raksasa.